Saya udah selesai lagi makannya. Hah?
Kamu udahan makannya?
Gak usah, Ma.
Gak usah, gak usah.
Soalnya mama kan masaknya banyak.
Terus papa juga lagi keluar.
Masih banyak loh masakan mama.
Ya, tambah lagi.
Aduh, tapi kan mama baru aja masak.
Masakan kesukaan kamu.
Kamu kan doyan.
Tapi mah cobain dulu.
Mumpung masih panas, enak loh.
Mama bisa kecewa.
Mana lagi buru-buru gini.
Nggak bisa banyak-banyak.
Ini kan waktunya makan siang.
Untung aku berhasil nahan Elsa.
Keburu nyusul ke sini.
Maaf, kamu tadi ke kantor naik apa?
boleh saya pinjam motornya
Soalnya mobilnya parkir depan tapi ada yang ngalang.
Ini kuncinya, Pak.
Matic di ujung.
Oke, pinjam sebentar ya.
Ya, baik, Pak.
Motor hitam paling ujung.
Aku harus buru-buru sebelum Elsa berangkat.
Aku mau ketemu mama.
Minta kalian membuat doa untuk Mama.
Yang Miss panggil maju ke depan ya.
Buat mama aku.
Selalu sehat selalu.
Terima kasih, Tuhan.
Sekali sama mama.
Aku berdoa agar mama.
Agar Allah selalu membuat kita kumpul bersama.
Aku, Mama, dan Papa selamanya.
Miss ikut doakan semoga Tuhan mendengarkan dan mengabulkan doa Rena ya.
Kalau gitu saya boleh masuk?
Boleh, Pak, silakan, tapi satu persatu dulu ya.
Karena pasien baru sadar.
Terima kasih ya.
Mama duluan aja yang masuk.
Pasti mama mau bicara dengan Andin.
Mama ke dalam dulu ya.
Aku tunggu di sini ya.
Sampai mana sih?
Apa masih jauh?
Elsa udah selesai lagi makannya.
Kamu udahan makannya?
Gak usah, Ma.
Gak usah, gak usah.
Soalnya mama kan masaknya banyak.
Terus papa juga lagi keluar.
Ini masih banyak loh masakan mama.
Ya, tambah lagi ya.
Gak usah, Ma.
Tapi aku nggak bisa makan banyak-banyak.
Nanti aku gak enak loh sama temen aku.
Kalau udah kekenyangan gak mesen apa-apa di sana.
Nino udah di mana ya?
Udah sampai apa belum ya?
Nanti Elsa malah curiga.
Mama ada semangka.
Gak usah mah, cukup kok.
Air putih aja udah cukup.
Ya udah mah, aku berangkat ya.
Handphone, dompet udah bawa semua?
Soalnya nanti kalau kamu udah keburu pergi.
Baru sadar ketinggalan kan repot ya bolak balik.
Udah kok, Ma. Udah semua udah dibawa.
Udah aku berangkat ya, Mah.
Elsa udah mau pergi.
Barusan aja dia berangkat.
Ini aku depan rumah.
Aku udah lihat Elsa mau pergi kok.
Ya udah Ma ya.
Ada masalah apa lagi sih?
Kenapa Nino sampai nyuruh aku?
Nahan Elsa di rumah.
Aku gak bisa berenang.
Bros itu sudah gak berarti lagi.
Karena Mama sudah mendapatkan penggantinya yang jauh lebih berharga daripada bros itu.